Panglima TNI Marsikal Hadi Cahyanto akan mengunjungi para pasien penderita campak dan gizi buruk di Asmat, Papua.
Dan memastikan secara langsung perkembangan terakhir kasus KLB di Asmat guna memberikan laporan kepada Presiden.
Dengan menggunakan pesawat Boeing TNI AU, Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto tiba di Bandara Mozes Kilangin Timika pada Rabu petang.
Kedatangan Panglima TNI disambut oleh Pangdam Cendrawasih, Maijen George Elnandus Supit, Kapolda Papua dan para petinggi TNI daerah Komando Papua.
Kapuspen Majen TNI Muhammad Sabrar Fadilah mengatakan Panglima belum bisa memberikan keterangan kepada awak media.
Karena harus mendengar laporan dari Komando Pengendali Satgas Kesehatan KLB Asmat dan paparan dari dan Satgas Kesehatan KLB Asmat.
Selama di Asmat, Panglima akan meninjau posko Satgas Kesehatan KLB.
Hazmat mengecek kesediaan obat-obatan, stok logistik, serta pelayanan medis yang telah diterjunkan beberapa waktu lalu.
Panglima juga akan memastikan apa saja kendala yang dihadapi tim medis di Asmat.
Agendanya tentu yang pertama adalah mendengar lagi lebih jauh tentang apa yang telah dilakukan.
Kemudian apa kesulitan-kesulitan lain yang bisa dilaporkan untuk segera ditangani.
Dan meninjau langsung.
Yang paling penting meninjau langsung.